Jangan sedih ya. Mending lo di sini aja dulu. Kita pikirin jalan keluarnya bareng-bareng ya. Ngapain di sini? Apa sih, lepasin?
Bukan Putri yang ngelakuin. Enggak, kamu bohong, Putri. Jelas-jelas itu buktinya ada di tangan kamu. Sweater itu bukan punya saya.
Saya nggak tahu kenapa sweater itu ada di lemari saya.
Saya tahu banget Dewa, Pak.
Dewa tuh gak punya sweater kayak gitu.
Apalagi di dalam lemari.
Kamu jangan ngorbanin diri kamu buat aku dong.
Kami tidak lagi mengakui dia sebagai anak.
Putri Permatasari dijatuhi hukuman 1 tahun penjara.
Akhirnya Putri bebas.
Putri, akhirnya hari ini kamu bisa menghirup udara segar.
Aku udah gak sabar ketemu sama kamu, Putri.
Putri, Putri, Putri.
Kamu kenapa sih?
Aku udah nungguin kamu dari tadi loh.
Aku tahu kamu kecewa sama aku.
Biarin aku bantuin kamu, ya.
Aku gak butuh bantuan kamu.
Dan aku minta.
Kamu jangan pernah temuin aku lagi.
Aku gak mau kamu celaka karena aku.
Udah cukup aku melukai orang-orang di sekeliling aku.

Aku
lihat kamu juga

Putri udah bebas dari penjara.
Putri kangen banget sama mama.
Dan sebentar lagi Putri akan melahirkan.
Putri akan melahirkan di dekat kalian.
Mama minta maaf ya, tapi sebaiknya kamu tidak melahirkan di sini.
Lebih baik kamu pergi dari sini dan jangan kembali lagi.
Aduh Putri, sekarang gini ya.
Sahabat kamu itu kan banyak tuh.
Ada Dewa, ada Satria.
Kamu minta tolong aja sama mereka.
Pasti mereka seneng banget tuh nolongin kamu, ya kan?
Anak kami Claudia sudah kami anggap hilang.
Karena kamu sudah bikin malu keluarga kami.
Mendingan sekarang kamu pergi.
Kamu keluar dari rumah kita.

Minggir. Ayo. Aja. Lepas.
mending lo disini aja dulu kita pikirin jalan keluarnya bareng bareng ya
Lupa lu, dia istri gue.
Raja, Raja. Putri, Putri, Putri.
Diam. Diam. Siap, Bos. Apaan lu?
Kamu tinggal di sini sampai anak kamu lahir.
Baru kamu boleh pergi.
Enggak boleh, Raja.
Ini surat cerai.
Dan surat hak asuh anak yang jatuh ke tanganku.
Setelah bayi kamu lahir, surat ini akan aku urus.
Enggak, kamu gak boleh lakuin ini.
Enggak, Raja, Raja!
Raja, kamu gak boleh lakuin ini, Raja, buka.
Maafin aku, Putri.
Sebenarnya aku.
Gak mau berbuat seperti ini sama kamu.
Seandainya saja kamu bisa nerima aku.
Tapi kamu malah tetap memilih Dewa.
Dan aku gak akan membiarkan kamu membawa pergi anak itu bersama dengan Dewa.
Gak akan, Putri.
Itu anak aku.
Gak boleh pisahin aku sama anak aku nanti.
udah banget dia nggak bisa ke sini
lebih baik masaificial namun lebih cepat keluar dulu dost micha masa bisa semua

Sampai jumpa.